Orang kakak beradik di Desa Babelan Kota, Kecamatan Babelan, Kabupaten Bekasi.
Yang sebelumnya dinyatakan terkonfirmasi COVID-19 meninggal dunia.
Keduanya meninggal pada Minggu kemarin saat dalam masa perawatan di rumah sakit.
Salah satunya meninggal secara mendadak karena mempunyai penyakit bawaan.
Yakni jantung, dan hasil swabnya dinyatakan positif COVID-19.
Selain mengisolasi satu RT dengan menutup akses jalan,
Tim gugus tugas COVID-19 kecamatan melalui puskesmas tempat.
Juga telah menjemput 4 orang dan kini dalam penanganan rumah sakit untuk menjalani pemeriksaan. Tes swab bahwa dia positif.
Kemudian kakaknya mendengar berita itu dan kemudian karena memang dia juga mengalami penyakit jantung sehingga meninggal secara mendadak. Dan dari hasil tesnya ternyata kakaknya juga positif. Ya, jadi ada dua orang yang meninggal di Desa Babelan Kota.
Memang positif corona. Dan selanjutnya tim gugus tugas. Meningkatnya kasus COVID-19 di wilayah Babelan Kabupaten Bekasi.
berasal dari klaster keluarga yang sehari-hari bekerja di wilayah DKI Jakarta.
Dan perawat di sejumlah rumah sakit.